Oke, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected ada Ketua Yayasan Borneo Nature Indonesia,
Juliarta Bramansa Otai. Kita sapa langsung. Selamat malam, Bang Jul.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Bang Jul, catatan Borneo Nature Indonesia dari temuan belakangan ini yang terjadi di Pulau Kalimantan deh khususnya.
Semiris apa sih pemandangan kawasan hutan dan lahan di sana?
Oke, wow. Mungkin untuk lebih gampang kita lihat dari indeks pencemaran udara atau ISPU saat ini.
Di Senin kemarin kita sempat mencapai rekor tertinggi di mana PM 2.5-nya lebih dari 3.000.
Nah, ini menunjukkan angka yang
Sudah sangat berbahaya.
Dan angka normal itu seharusnya di antara 0 sampai
Jadi ini sudah tidak sehat kalau kita nyebutnya berbahaya. Ya.
Untuk jarak pandang, ya, mengganggu transportasi, dan terutama sekali di kesehatan.
Untuk informasi aja, di Kalimantan Tengah sudah sekitar 2.000 orang.
Dirawat untuk kasus ISPA dan iritasi mata.
Jadi sudah cukup berbahaya dan sangat mengganggu.
Oke, itu dampaknya untuk ke manusia.
Manusia yang masih bisa mikir kalau misalnya mereka merasakan sesuatu bisa bilang begitu, bisa protes kepada pemerintah daerah.
Kalau hewan, mereka tidak punya kekuatan apa-apa untuk protes.
Apa yang terjadi dengan hewan hewan di sana?
Sepengetahuan Anda atau sepenglihatan Anda di sana?
Oke, ya mungkin.
Terima kasih, Puspa. Jadi
Kita lihat dari manusia yang punya kemampuan juga untuk beradaptasi.
Dalam arti mereka bisa berpindah tempat, melindungi diri di dalam rumah, dan sebagainya.
Sementara untuk hewan-hewan ini kemampuan mereka tidak sama dalam mobilitas.
Jadi seperti tadi di berita, orang utan yang ada di rehabilitasi, pusat-pusat rehabilitasi sudah mengalami ISPA.
Karena mudah terlihat, jadi kita tahu kondisi yang mereka alami.
Tapi di kasus lain kita lihat kita sudah mulai dengar misalnya di kasus ayam misalnya, di peternak ayam sudah mengeluhkan beberapa kematian.
Akibat dari bulan-bulan ini.
Asap. Kemudian tentunya kalau secara lebih luas, yang kita tahu saat ini serangga-serangga yang sangat rentan terhadap perubahan lingkungan.
Dan mereka umumnya adalah polinator seperti kupu-kupu ataupun lebah, mereka akan terganggu siklusnya.
Dan ini akan memiliki dampak luas terhadap agriculture atau pertanian yang tergantung dengan polinator alami.
Kemudian juga dari sisi lain, karena predator alami dari serangga-serangga ini memiliki kemampuan mobilitas lebih tinggi.
Seperti burung akan menyingkir dan sebagainya.
Maka serangga akan merebak juga populasinya setelah proses asap ini.
Jadi akan banyak dampaknya juga.
Untuk hewan yang skala ukuran besar, tidak semua hewan punya kemampuan mobilitas seperti tadi.
Kita lihat di berita ada ular piton 10 meter yang terbakar.
Jadi kemungkinan mereka kita nggak tahu pasti.
Karena api saat ini cukup masif.
Berada di luas yang sangat luas.
Jadi kita saat ini belum bisa menganalisa secara penuh kerugian yang kita alami langsung terhadap biodiversitas.
Mas Bram, ketika di media sosial ramai sekali dengan foto-foto masyarakat mengunggah foto-foto hewan mati di sana, ular piton mati juga di sana.
Ini nampaknya ada.
Informasi juga beredar bahwa ini hoax, itu adalah foto di tahun 2015.
Boleh dikonfirmasi lagi pandangan dari Borneo, apakah memang benar itu foto saat itu?
Atau ada hal lain yang justru sebetulnya tidak terangkat di media sosial atau tidak terekspos di media sosial?
Nah, ini salah satu dampak bagus dari media sosial era keterbukaan informasi adalah cepatnya informasi.
Kita sudah alami ini dari beberapa bulan kemarin bersamaan dengan kebakaran dari Amazon.
Di mana foto-foto dari Kalimantan Tengah dari Indonesia digunakan juga di sana.
Jadi tentunya sangat kesulitan untuk kita untuk memilah-milah informasi mana yang benar terjadi saat ini, apakah di sini dan siapa yang mendapatkan informasinya.
Tapi yang bisa kita pastikan adalah kebakaran ini hal yang nyata.
Jadi mungkin kalau.
Boleh, saat ini kita fokus terhadap penyelesaiannya.
Dan tentunya bagaimana ini tidak memperparah, cepat selesai.
Dan harapan yang paling besar tidak terjadi lagi.
Mas Bram, singkat saja karena waktu kita terbatas.
Tadi juga Mas Bram menyebutkan ini harusnya jadi prioritas pemerintah.
Tapi nampaknya KLHK tidak menjadikan ini prioritas sebagai rencana evakuasi hewan hewan yang ada di sana gitu.
Karena mungkin belum dianggap berbahaya atau seperti apa.
Koordinasi Borneo Nature Indonesia terhadap kepada pemerintah seperti apa?
Untuk saat ini kita banyak koordinasi.
Kalau seperti kita banyak mendukung masyarakat peduli api.
Itu tim yang pemadaman di lapangan.
Kita kerjasama dengan Badan Penanggulangan Bencana Daerah, TNI, dan juga kepolisian.
Jadi kita juga memahami ya bahwa kita bekerja dekat dengan Taman Nasional Sebangau.
Kemudian dari pihak.
KLHK melalui Taman Nasional Sebangau juga sudah sangat responsif terhadap kebakaran.
Jadi kita paham bahwa ini terjadi di waktu yang cukup singkat ya, dalam 2 bulan ini.
Meningkat cukup sangat tajam.
Sehingga cover yang harus dilakukan ini luar biasa.
Mungkin yang boleh ditekankan adalah bagaimana kita bisa fokus bersama ke depan ke pencegahan.
Terus setiap tahun kita menanggulangi, dampaknya kehilangan luar biasa.
Terima kasih banyak Mas Julius untuk bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.